Nah, sekarang saya akan coba memberitahu kepada pemirsa dan juga kepada kita semua tentang apa saja sebetulnya penyebab-penyebab.
Yang bisa membuat seorang anak atau bahkan juga orang dewasa mengalami obesitas.
Nah, obesitas itu sendiri adalah sebuah kondisi kronis di mana terjadi penumpukan lemak dalam tubuh sehingga bisa mengganggu kesehatan.
Obesitas tidak bisa dianggap sebelah mata, itu yang penting karena bisa memicu berbagai penyakit yang bisa membahayakan nyawa kita.
Berikut rangkuman bahaya obesitas yang kami susun untuk Anda.
Oke, yang pertama ya, bagaimana tentang obesitas ini.
Penyebab utama obesitas, ini dia yang sama-sama harus kita perhatikan.
Pola makan yang buruk. Kemudian juga setelah itu ada kurangnya aktivitas fisik.
Ini merupakan dua hal utama yang menyebabkan mengapa seseorang bisa mengalami obesitas.
Lalu setelah itu juga ada beberapa kasus.
Ya, beberapa kasus yang terjadi karena memang ada faktor genetika sehingga menyebabkan adanya gangguan hormon.
Ada gangguan hormon sehingga pada akhirnya membuat keinginan untuk makan itu begitu tinggi.
Dan juga setelah itu ada kurangnya produksi hormon.
Nah, ini beberapa penyebab utama mengapa seseorang atau anak ataupun juga orang dewasa bisa mengalami obesitas ya.
Nah, kita sekarang.
Akan lihat setelah itu.
Ya, setelah itu kita akan sama-sama lihat tentang penyakit-penyakit yang dipicu oleh obesitas.
Nah, obesitas memang tidak bisa diabaikan karena dapat memicu masalah kesehatan yang sangat serius.
Seperti misalnya ada stroke ya.
Ada stroke, kemudian ada juga ada jantung, diabetes, dan beberapa jenis kanker serta juga penyakit batu empedu.
Beberapa jenis kanker yang bisa disebabkan oleh obesitas di antaranya adalah kanker usus,
Dan juga kanker payudara.
Jadi ini merupakan hal yang sangat serius sekali pemirsa.
Oke, setelah penyakit yang dipicu oleh obesitas, sekarang kita akan melihat bahwa obesitas ini ya.
Merupakan obesitas ini kita sama-sama lihat merupakan penyebab ya 10,3% kematian di dunia.
Jadi ini masalah yang sangat serius.
Menurut WHO, obesitas menempati peringkat kelima penyebab kematian dunia.
Ya, 10,3%.
Kematian di dunia disebabkan oleh obesitas.
Lalu fakta-fakta lain apa lagi yang bisa kita dapatkan dari obesitas?
Ya, ini dia tentang bagaimana seharusnya kita menangani obesitas.
Nah, obesitas bisa ditangani sendiri dengan disiplin.
Yang pertama adalah menerapkan pola makan yang sehat serta berolahraga secara teratur.
Pola makan yang sehat dan juga berolahraga secara teratur.
Nah, penurunan berat badan yang dilakukan dengan usaha sendiri membutuhkan waktu yang lama.
Karena itu dibutuhkan kesabaran serta juga kontinuitas.
Agar bisa mendapatkan hasil.
Jadi niat yang kuat tentunya untuk bisa menurunkan berat badan itu sangat penting.
Sehingga kita semua bisa lepas dari bahaya obesitas.